Langkah Pansus Hak Angket KPK yang mempersoalkan penggunaan rumah aman atau safe house oleh KPK menimbulkan pro dan kontra.
Pansus merasa penggunaan safe house ini ilegal dan dianggap banyak terjadi pelanggaran.
Sementara sebagian pihak meragukan efektivitas kunjungan pansus angket KPK ini.
Pimpinan Pansus Angket KPK mempertanyakan pengadaan rumah aman atau safe house saksi KPK.
Menurut Pansus, KPK tidak memiliki kewenangan menyembunyikan saksi di rumah aman yang oleh Pansus disebut rumah sekap.
Istilah rumah sekap dan safe house berbeda menurut Komisi Anti Rasuah.
Namun, Pansus Hak Angket tetap berencana meninjau langsung lokasi rumah tersebut.
Hari ini Pansus pun merealisasikan rencana untuk mengunjungi bekas safe house KPK.
Badan yang melakukan penuntutan.
Misalnya seperti penuntutan dan penyidikan, itu tidak boleh ada safe house.
Safe house itu adalah ada undang-undang tersendiri.
Kalau ada, itu bukan safe house, itu namanya adalah sebuah rumah penyekapan.
Nah, kita ingin melihat itu keanehan-keanehan tersebut.
Nah, semuanya kita telah ada bukti.
Kami tidak pernah menganggap itu adalah sebagai safe house.
Karena tidak
Ada undang-undang tentang safe house itu.
Sebelumnya pada 25 Juli 2017, Pansus Hak Angket terhadap KPK.
Mengundang terpidana kasus suap sengketa pilkada Muhtar Effendi dan keponakannya.
Keduanya memberi kesaksian tentang mekanisme pemeriksaan di KPK.
Dan kasus hukum yang menjerat mereka.
Niko Panji Tirtayasa menyebut dia sempat disembunyikan di safe house.
Yang ia sebut sebagai rumah sekap.
Niko juga membeberkan dua lokasi safe house KPK.
Di kawasan Kelapa Gading dan Depok.
Kenapa saya hadir ke sini? Saya
saya tidak mau saksi saksi sekarang yang mulutnya masih dibuka

yuk kita sama sama lawan
Ditahan di rumah.

Lawan. Inilah kebenaran.
kendati ia menyatakan menghormati kebutuhan
Kali, Pak. Tapi apa yang saya bawa mati? Sementara itu, mantan Wakil Ketua
KPK M. Yasin meragukan efektivitas kunjungan ini untuk memperoleh informasi.
Kendati, ia menyatakan menghormati keputusan pansus untuk menyelidiki safe house ini.
M. Yasin yang di masa tugasnya di Komisi Anti Rasuah.
Sempat beberapa kali mengamankan orang di safe house atau rumah aman.
Jadi kita juga menghargailah usaha DPR untuk membuktikan.
Apakah informasi yang disampaikan Miko benar atau tidak.
Tapi yang jadi permasalahan.
Rumah itu sudah berapa lama ditinggalkan oleh KPK.
Misalnya tidak terurus.
Misalnya 5 bulan atau 6 bulan.
Atau satu tahun yang lalu.
Apabila kasusnya itu sejak kasusnya yang pimpinan KPK periode ketiga ini kan sudah lama.
Ya, kemudian sudah disewa oleh orang lain, kemudian dikunjungi.
Bisa juga disewa orang lain segala macam, Pak ya.
Pindah tangan Pak ya?
Kita kan hanya pendek-pendek itu nyewanya.
Pindah-pindah agar tidak gampang didetek oleh masyarakat.
Sehingga orang menjadi tidak aman kan kalau tahu itu.
Oh, rumahnya di sana kan gampang itu kan nanti ya dikejar ke sana.
Jadi silahkan saja.
Dilakukan istilahnya itu.
Sidak keberadaan dari safe house itu.
Yang jelas kalau KPK itu kalau sudah memakai.
Dan itu sudah diketahui umum pasti pindah.
Iya, itu pasti sudah dipastikan Pak ya.
Ya, sudah pindah itu saya kira.
KPK sendiri melalui juru bicaranya menyebutkan bahwa penggunaan safe house oleh KPK.
Memiliki legitimasi hukum seperti yang tercantum dalam Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang KPK.
Sebagai bentuk perlindungan kepada saksi.
Budi Adiputro, CNN Indonesia. Manuver Pansus Angket KPK yang mempermasalahkan dan akhirnya melakukan kunjungan ke rumah aman atau safe house KPK menuai pro dan kontra. Apakah benar bahwa kondisinya bukan seperti rumah aman, melainkan layaknya rumah sekap? Kami akan bahasnya malam hari ini bersama dengan Hasto Atmojo Suroyo yang merupakan Wakil Ketua Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Dan Julius Ibrani yang merupakan anggota Koalisi Masyarakat Sipil menolak hak angket KPK.
Selamat malam Bang Julius, selamat malam Pak Hasto.
Kami masih menantikan juga Arteria Dahlan yang merupakan anggota Pansus Hak Angket KPK dari fraksi PDI Perjuangan.
Tapi kita mulai malam hari ini dengan temuan dari pansus angket yang benar-benar mendatangi rumah aman versinya.
Rumah sekap versinya Niko Panji.
Dan kita lihat apa temuan mereka hari ini.
Dengan demikian, apa yang disampaikan itu adalah oleh Miko tentang rumah sekap itu ada.
Dan harus ingat bahwa kita tidak setuju dengan kata-kata safe house. Ya.
Safe house itu tidak ada di dalam nomenklatur undang-undang kita.
Tetapi kalau itu adalah yang disebut safe house.
Adalah untuk mengamankan.
Maka itu harus di bawah LPSK.
Rumah sekap itu ada, Bang Julius.
Bang Julius sendiri melihat seperti apa kemudian?
Pansus akhirnya menemukan bahwa apa yang dikatakan Niko itu benar, ini rumah sekap.
Walaupun saat itu, saat ini mungkin sudah tidak jadikan oleh KPK sebagai safe house lagi sebenarnya atau rumah aman ya.
Kalau versi KPK ini rumah aman, safe house.
Si Niko Panji dan kemudian diamini DPR ini rumah sekap.
Walaupun kondisinya sekarang sudah berbeda tentu saja.
Ya, tentu ada kesesatan dalam satu istilah sekap.
Sekap itu sebuah tindak pidana bahkan ya kan.
Bukan hanya tentang kondisi rumahnya gitu.
Nah, ini yang mesti dipertanyakan lagi.
Istilah sekap ini maknanya apa? Gitu.
Jika dimaksudkan maknanya ini adalah tersembunyi.
Kemudian ada batasan akses tertentu kepada publik.
Juga termasuk komunikasi kepada publik.
Ini memang sudah menjadi core-nya rumah aman.
Kan seperti itu.
Oh, rumah aman pun akan bisa seperti itu?
Beberapa klien atau dampingan korban yang ditangani oleh kami di bawah PBHI pun demikian.
Kemudian mengajukan sebuah skema perlindungan korban atau perlindungan saksi.
Maka jangankan orang lain atau publik.
Kami sendiri selaku kuasa hukumnya harus meminta izin kepada LPSK untuk berkoordinasi.
Nah, apakah ini yang didefinisikan sebagai sebuah sekap atau penyekapan?
Tentu ini sesat.
Sesat pikir, sesat logis yang merupakan apa ya istilahnya distraksi juga kepada pemahaman publik.
Ini bukan sekap.
Tapi ukuran itu bisa nggak hanya dilihat dengan mendatangi bentuk rumahnya sekarang?
Tetapi kan tentu saja sekarang sudah tadi rekan saya yang melaporkan bahwa itu sudah tidak jadi, tidak ditempatin lagi.
Yang menjadi tidak relevan ya itu.
Kapan ya saudara M itu ditempatkan dalam rumah aman milik KPK.
Bagaimana kondisinya saat itu?
Nah, jika diartikan kondisinya tidak layak.
Sudah ya genteng-gentengnya bocor, lantainya apa segala.

Digunakan sebagai rumah aman untuk saudara M.
Bukan saat ini yang sudah lewat beberapa tahun.
tidak relevan menurut anda
Seperti itu. Terlebih lagi Apalagi hanya mengukur fisik bangunan rumah ya.
Kalau kita balik lagi ke belakang, terlebih lagi istilah yang namanya rumah sekap ini lahir seketika DPR atau pansus ya.
Memanggil satu saksi yang didengar keterangannya.
Padahal ya kita tahu secara hukum prinsip saksi satu saksi bukanlah saksi ya.
Dasarnya dari situ ya, sehingga kami tidak heran kemudian ini dipolitisasi menggunakan istilah-istilah yang sekap seperti itu.
Dengan akses wah suasana yang tidak manusiawi, ya itu silakan sendiri cek ke rumah tahanan Bapak.
Silahkan sendiri cek ke lembaga pemasyarakatan, apakah lebih baik kondisinya daripada rumah yang disasar itu.
Tentu tidak disentuh kan? Itu.
Oke, baik. Dari LPSK sendiri seperti apa, Pak?
Standar orang bahwa itu dalam melindungi saksi lah katakanlah Pak.
Dalam melindungi saksi atau misalnya korban, apakah memang kondisinya itu bisa juga tidak nyaman bagi mereka sebenarnya?
Atau bagaimana? Aktivitas dalam rumah saat melakukan perlindungan terhadap saksi dan korban itu seperti apa sih?
Itu yang ingin kita dapatkan gambarannya secara umum.
Kalau kenyamanan atau tidak nyaman itu kan sifatnya subjektif ya.
Tentu ada perubahan menjadi tidak nyaman di dalam tempat yang sebagus apa pun gitu.
Kalau dia tidak terbiasa tentu ada ketidaknyamanan.
Tapi yang paling penting itu begini.
Penempatan seorang saksi atau korban di dalam rumah aman itu prinsipnya bukan menempatkan dia sebagai seorang tahanan.
Ini yang perlu saya garis bawahi.
Bahwa rumah aman itu bukan rumah tahanan bagi saksi maupun korban.
Dan rumah aman ini kan setahu saya memang hanya diatur di dalam Undang-Undang Nomor 31 Tahun.
2014 yang tentang perlindungan saksi dan korban.
Nah, ini yang kadang-kadang kami memang prihatin karena orang merancukan ya.
Kacau memahami rumah aman ini apa gitu.
Rumah aman di dalam undang-undang tersebut dalam pasal 12 ayat 1 huruf 12A ayat 1 huruf F itu dikatakan rumah aman itu LPSK mempunyai hak untuk mengkoordinasi dan mengatur rumah.
Tentang rumah aman, ya.
Dan rumah aman sendiri dalam penjelasannya dikatakan itu adalah tempat tinggal baru atau tempat tinggal sementara bagi seorang saksi maupun korban.
Yang diatur keamanannya oleh keputusan LPSK.
Jadi kalau sekarang muncul rumah aman versi KPK, saya sendiri tidak tahu dasar hukumnya apa gitu ya.
Oh, Anda juga mempertanyakan dasar hukumnya?
Kalau KPK.
Saya malah tidak tahu kalau ada rumah aman di KPK gitu.
Tapi KPK sendiri sering berkoordinasi dengan.
Iya, tapi tidak pernah menyebut itu rumah aman.
Menyebutnya apa, Pak?
Kami tidak tahu ya.
Karena itu kan pekerjaan yang dilakukan oleh KPK gitu.
Enggak, berkoordinasinya dengan apa namanya LPSK itu menitipkan saksi korban itu pernah tidak?
Ada begini, kalau misalnya seorang saksi dirujuk, ada 17 saksi sebenarnya yang sudah dirujuk oleh.
KPK untuk dilindungi oleh LPSK.
Dan itu kami lakukan.
Dan 17-nya itu tidak semuanya masuk dalam rumah aman.
Ada juga yang pengamanannya itu dilakukan secara melekat, petugas pengamanan kita mengamankan rumahnya misalnya gitu.
Jadi dia tetap tinggal di dalam rumahnya, tetapi keamanannya dilakukan oleh LPSK gitu.
Jadi tidak semua masuk ke dalam rumah aman.
Nah, rumah aman ini tidak semua orang, bahkan di LPSK sendiri, tidak semua orang tahu.
Si A misalnya sedang ditempatkan di rumah aman, rumah aman itu di mana gitu.
tidak semua orang tahu
Semua pimpinan LPSK bahkan ataupun siapa pun di LPSK tidak semua tahu ya.
Nah, ini kan ada istilah yang muncul lagi rumah aman di lingkungan Kementerian Sosial.
Yang menurut saya itu juga kurang tepat.
Rumah singgah.
Rumah singgah akhirnya. Yang bisa dikunjungi oleh siapa pun, yang.
Rumah aman itu sifatnya rahasia pak ya?
Dan bisa saja kemungkinan besar berpindah-pindah tempatnya ya?
Jadi tergantung situasi dan dinamikanya.
Kalau misalnya kita melihat ada situasi tidak aman, ya kita pindahkan.
Ini kan yang sedang kita bicarakan begini.
Ada seseorang yang pernah ditempatkan KPK.
Menurut KPK itu ditempatkan di rumah aman atau safe house begitu.
Lalu kemudian sekarang bersuara ke publik bahwa dia itu bukan dilindungi tetapi disekap.
Nah, kita mencoba untuk mencari ukuran bahwa bagaimana sebenarnya seorang itu kemudian disekap.
Apakah dari fisik rumahnya ataukah memang kemudian dari perilakunya penjaganya di situ?
Kalau Anda tadi memprinsipkan bahwa rumah aman itu tidak memindahkan orang.
Seperti berada dalam tahanan, begitu kan Pak ya.
Tapi kalau dalam perlindungan sendiri tetap ada penjaganya kan?
Sifatnya sangat mengatur atau terserah yang di dalam rumah?
Artinya ada aturan-aturan batasan.
iya ada aturan aturan
Jadi itu memang agak sulit ya.
Bukankah itu kemudian merasa ditahan juga, Pak, kalau begitu? Betul.
Tadi saya katakan subjektivitas orang bisa merasa tidak nyaman karena ada perubahan itu.
Atau karena ini kok merasa diawasi.
Tetapi sejauh mungkin LPSK akan.
Mengusahakan agar si saksi ini di dalam rumah aman tidak merasa sebagai seorang tahanan.
Itu kan berarti ukurannya sangat subjektif sekali.
Tapi itu yang kita lakukan.
Katakanlah begini Pak, saya kemudian menjadi saksi begitu ya.
Kemudian LPSK memutuskan untuk Anda harus berada di rumah aman.
Dan saya menyetujuinya.
Kan begitu prosesnya, Pak.
Ketika berada di rumah aman, tiba-tiba ah saya bosen dalam rumah, saya mau ketemu teman.
Panggil ke rumah aman nggak?
Misalnya saya mau keluar sewaktu waktu bisa juga tidak?
Karena perlindungan LPSK itu kan dilakukan dengan perjanjian.
Dengan yang bersangkutan.
Hak dan kewajibannya diatur dalam satu perjanjian.
Jadi kalau dia melanggar.
Mau beli makanan keluar rumah aman itu bisa nggak?
Nah, apakah mungkin itu yang kemudian dipersepsikan, Bang Julius?
Bahwa seorang merasa di penjara dan kemudian menyatakan, wah saya disekap nih.
Itu misalnya jangan-jangan itu kemudian ya.
Ini makanya jauh sebelum ke sana juga saya mau bicarakan bahwa satu, ya betul rumah aman tidak ada terminologinya dalam Undang-Undang KPK.
Memang tidak ada.
Tetapi yang diberikan oleh undang-undang adalah kewenangan yang lebih luas.
Pasal 15 huruf A menyatakan salah satu bentuk untuk melindungi saksi atau pelapor adalah bahkan melakukan evakuasi.
Ini bahkan lebih luas lagi.
Apa sih melakukan evakuasi?
Memindahkan fisik dari suatu.
kemudian ke tempat tempat lain
Kemudian merahasiakan keberadaannya sampai bahkan identitasnya diganti kerjasama dengan kepolisian.
Termasuk menyediakan tempat berlindung bagi dia.
Yang jauh daripada.
Itu ada di Undang Undang KPK?
oh iya jelas ada di undang undang kpk
Berarti soal safe house juga ada di Undang Undang KPK?
Istilah tidak ada.
Tidak ada istilah rumah aman, tidak ada istilah safe house.
Tapi kewenangan itu ada.
Makanya tadi Bang Hasto tadi juga saya mau mengafirmasi, betul Undang-Undang LPSK di pasal 8-nya juga menyatakan.
Baik yang wajib dilakukan oleh LPSK ataupun yang lain.
Kami punya pengalaman di luar kasus tindak pidana korupsi atau yang lainnya.
KDRT bahkan ketika si ibu dan anak-anak kecilnya menjadi korban KDRT.
Itu kami sempat menitipkan ke lembaga mana di bawah kementerian.
Tapi istilahnya memang lain, bukan rumah aman.
Tapi bisa diartikan bahwa itu sebuah rumah aman.
Karena seketika dia masuk ke sana, dilindungi, kemudian dibatasi akses bagi orang-orang yang punya potensi untuk mengancam keberadaan dia.
Dibatasi akses.
Itu untuk orang-orang yang punya potensi mengancam keselamatan.
Kami juga punya pengalaman begini.
Kita sudah ke LPSK.
Kondisi subjektif ketika dia masuk ke dalam dan aksesnya begitu dijaga dengan ketat ya, tidak boleh.
Bahkan potong rambut juga tukang cukurnya dipanggil ke sana.
Kemudian apa? Dia merasa tidak nyaman.
Kok saya merasa seperti di penjara, disekap ya, seperti itu ya.
Saya mau keluar sajalah.
Kemudian dibatalkan perjanjiannya sama.
Berdasarkan laporan ke LPSK.
Kemudian dia, udah saya mau keluar dari sini aja.
Seketika itu apa yang terjadi?
Serangan terhadap dia baik secara fisik maupun mental terjadi.
Nah, ini memang penjelasan kepada yang bersangkutan.
Itu menjadi sangat penting.
Karena biar bagaimana kan keamanan yang bersangkutan ini ada dalam tanggung jawab LPSK ya.
Jadi itu yang harus kami jamin.
Harus kami bisa lakukan sesuai dengan ketentuan yang.
Yang kewenangan yang ada pada kami.
Dan sesuai dengan perjanjian yang ada antara kami dengan yang bersangkutan.
Nah itu, makanya kita ingin mencoba menggarisbawahi.
Kenapa kita membutuhkan keterangan dari LPSK?
Apakah memang sebuah upaya perlindungan itu beda beda tipis juga?
Dengan apa namanya mungkin orang kemudian disekap.
Jadi salah paham bahwa sebenarnya pembatasan akses itu demi keselamatan kan.
Karena kan yang mau kita soroti hari ini adalah sebenarnya.
Ketika orang pernah disimpan ataupun ditempatkan di rumah aman atau safe house KPK.
Kemudian sekarang berbicara bahwa dulu dia disekap.
Nah, ini kita mau belajar ini.
Jangan-jangan waktu itu sebenarnya pembatasan akses demi keselamatan atau tidak.
Tapi kita memang memerlukan jawaban dari anggota pansus yang sudah datang ke lokasi tersebut.
Kita masih menantikan dan Prime News masih akan kita lanjutkan setelah jeda berikut ini. Kita akan coba lihat infografis berikut ini tentang Undang-Undang Nomor 31 begitu ya, tahun 2014 Pak ya, tentang perlindungan saksi dan korban.
Baik, kita mulai dari Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 terlebih dahulu tentang KPK ya.
Pasal 15 menyebutkan bahwa Komisi Pemberantasan Korupsi berkewajiban.
A. Memberikan perlindungan terhadap saksi atau pelapor yang menyampaikan laporan ataupun memberikan keterangan mengenai terjadinya tindak pidana korupsi.
Kita garis bawahi, memberikan perlindungan terhadap saksi atau pelapor.
Kita garis bawahi di situ.
yang ini adalah undang undang nomor tiga puluh satu tahun dua ribu empat belas tentang perlindungan saksi dan korban
Dalam pasal 12A.

Dalam penyelenggaraan tugas sebagaimana dimaksud dalam pasal 12.
LPSK berwenang, kita langsung ambilkan pada huruf F.
Mengelola rumah aman.
Kemudian huruf G, memindahkan atau merelokasi terlindung ke tempat yang lebih aman.
Melakukan pengamanan dan pengawalan.
Baik, ini tadi yang dijelaskan oleh Pak Hasto ya.
Tetapi yang Undang-Undang Nomor 15 tadi itu, Bang Julius, gimana itu?
Kemudian menerjemahkan juga bahwa boleh.
Ada rumah aman atau tidak.
Karena ada pernyataan dari salah satu anggota pansus, pimpinan pansus tepatnya.
Pansus angket terhadap KPK yang menyebutkan bahwa itu legal.
Istilah safe house itu ilegal.
Apalagi KPK kalau menggunakan itu maka tidak benar.
Betul. Saya sepakat sekali istilah safe house ilegal.
Karena istilah asing bahasa Inggris nggak boleh ada dalam regulasi Indonesia.
Itu saya sepakat.
Dia tidak salah berarti. Tidak salah.
Dalam hal bahasa. Bukan, tapi dalam
Di bahasa Indonesia kan pun itu kan rumah aman.
Nah, rumah aman ini memang berbeda, filosofinya beda. Oh, berbeda.
Tapi yang belum dicantumkan tadi di sana adalah penjelasan pasalnya, Bang.
penjelasan pasal lima belas tadi ya
Pasal 15 huruf A tadi ada penjelasannya bahwa bahkan KPK diberikan.
Sambil kita lihat apa namanya undang-undang pas nomor 30 tahun 2002 ya. Ya, betul.
Pasal 15 tadi.
Penjelasan pasal 15 huruf A tadi memberikan kewenangan untuk KPK melakukan evakuasi.
Ini bahkan lebih luas daripada mengelola rumah aman, memberikan tempat tinggal.
Jadi ini kewenangan yang dia gambarkan.
Kewenangan itu tentu bisa diturunkan lagi.
Ya, undang-undang. Baik.
Undang-Undang KPK nomor 30 tahun 2002.
Kemudian di pasal 15 huruf A-nya ada penjelasannya, Bang.
Di bagian penjelasan sebetulnya nanti bisa kita lihat bahwa di bagian penjelasan kalau boleh.
Dikutip dulu ya.
Dinyatakan bahwa yang dimaksud dengan memberikan perlindungan dalam ketentuan ini, pasal 15 tadi huruf A adalah.
Meliputi juga pemberian jaminan keamanan dengan meminta bantuan kepolisian.
Atau penggantian identitas pelapor atau melakukan evakuasi.
Evakuasi ini jadi bisa lebih besar.
Jelas ini bahkan lebih luas lagi.
Daripada sekedar safe house atau rumah aman tadi.
Betul. Makanya tadi saya sepakat, memang tidak ada istilah safe house.
Tidak ada istilah rumah aman.
Kita baca satu persatu berapa ribu kata pun tidak akan muncul.
Tapi yang muncul di situ adalah kewenangan yang lebih luas.
Daripada sekedar kewenangan teknis terkait dengan rumah, bangunan dan sebagainya.
Tapi melakukan itu menyalahi tidak?
Jelas tidak ya?
Jelas tidak menyalahi.
Karena di situ jelas.
Apa sih melakukan evakuasi?
Memindahkan orang dari suatu tempat ke tempat lainnya.
Saksi ya dalam hal ini pelapor.
Kemudian menyediakan tempat berlindung bagi si saksi atau pelapor itu sendiri.
Termasuk tempatnya itu apa ya?
Mau dia apartemen, mau bangunan rumah, kos-kosan, kontrakan.
Hotel termasuk juga bahkan.
Karena definisi tempat tadi ya.
Memindahkan dari satu tempat ke tempat yang lain.
Hal ini pun yang diafirmasi oleh tadi.
Pasal 1 angka 8.
Undang-Undang 14 Perlindungan Saksi dan Korban.
Oleh lembaga LPSK atau lembaga lain yang wajib untuk memberikan perlindungan. Ada lembaga lain ada ya berarti. Disebut LPSK atau lembaga lain yang diberikan kewenangan wajib. Ya, kalau menurut saya begini ya.
Kita kan memproduksi undang-undang begitu banyak ya.
Yang kadang-kadang tumpang tindih perannya.
Saya kira ini apalagi Komisi 3 ini.
Mesti berinisiatif untuk melakukan koordinasi.
Sehingga jelas masing-masing institusi itu kewenangan dan tugasnya.
Kalau kita lihat hari agenda hari ini kan.
Bahwa apa namanya pansus angket mendatangi rumah yang disebut Miko tadi sebagai rumah sekap.
Versi KPK adalah rumah aman sebenarnya.
Ketika mendatangi ke sana.
Kemudian mereka menyimpulkan ini rumah sekap.
Bisa nggak seperti sederhana itu, Pak?
Saya kira itu disebut rumah sekap atau rumah aman tetap keliru.
Karena memang tidak ada di dalam undang-undang disebutkan istilah itu.
Yang ada itu ada di LPSK tentang rumah aman. Jadi itu kan.
Jadi Anda masih meyakini bahwa KPK sebenarnya tidak berhak melakukan?
iya itu benar
Itu tadi berhak.
Berhak untuk melakukan aktivitasnya ya.
Melakukan aktivitasnya berhak karena memang disebutkan.
Tetapi itu tidak dilakukan dalam suatu rumah aman.
Dalam terminologi rumah aman.
Karena terminologi rumah aman itu.
Fungsinya untuk memberikan jaminan keamanan kepada saksi dan korban.
Untuk bisa memberikan kesaksian.
Sehingga proses peradilan pidana.
Kalau kemudian fisiknya kemudian benar benar ada rumah aman itu bagaimana?
Kalau menurut Miko seperti itu.
Ya itu bukan rumah aman.
Bukan rumah aman dalam artian.
Jadi sederhananya sia-sia dong pansus angket menuju ke sana.
Tapi ini memang perlu diatur lagi ya.
Untuk hal hal yang demikian sebaiknya itu diserahkan kepada LPSK.
Kalau fungsi rumah aman seperti yang ada di dalam Undang-Undang Nomor 31 itu.
Karena kalau pengamanan itu dilakukan oleh institusi lain.
KPK lah katakanlah ini.
Yang melakukan penyidikan dan penyelidikan misalnya.
Ini ada konflik of interest.
Tunggu, kita akan lihat lagi ini pernyataan kurang lebih sama, Pak.
Dari pimpinan Pansus Angket KPK Taufikul Hadi dari fraksi Partai Nasdem.
Tentang bahwa rumah aman ini tidak tepat.
Kalau kemudian dilakukan oleh KPK yang melakukan fungsi sebagai penyidikan dan juga penuntutan.
Begitu Pak ya. Kita lihat pendapatnya berikut ini.
Tidak ada safe house itu adalah di KPK.
Dia adalah badan yang melakukan.
Misalnya seperti penuntutan dan penyidikan, itu tidak boleh ada safe house.
Pos itu adalah ada undang-undang tersendiri.
Kalau ada, itu bukan safe house.
Itu namanya adalah sebuah rumah penyekapan.
Nah, kita ingin melihat itu keanehan-keanehan tersebut.
Nah, semuanya kita telah ada bukti.
Kami tidak pernah menganggap itu adalah sebagai safe house.
Karena tidak ada undang-undang tentang safe house itu.
Nah, ini satu apa namanya sudut pandang yang menarik juga untuk kita diskusikan.
Menurut Bang Julius seperti apa?
Kalau kemudian apa seperti yang disampaikan oleh Pak Hasto.
Disampaikan juga tadi Taufikul Hadi bahwa.
Kalau lembaga yang memiliki kewenangan tuntutan.
Tentu tidak bisa melakukan menyediakan rumah aman.
Karena konflik of interest kalau menurut Pak Hasto.
Kalau menurut tidak ada sesuai dengan undang-undang.
Tadi kenapa saya sebut terkait dengan rumah tahanan sih?
Atau mekanisme penahanan.
Siapa yang menahan?
Di tahap penyelidikan.
Penyidikan maksud saya.
Siapa yang menahan?
Tersangka di tahap penuntutan.
Ya si penuntut sendiri.
Ya si penyidik sendiri.
Kenapa itu tidak dipersoalkan sebagai conflict of interest?
Yang sewaktu-waktu bahkan dia bisa hadir.
Dalam sel-sel, dalam tahanan.
Dan untuk mengintimidasi dia.
Kan logikanya sama.
Ini tidak bisa disimplifikasi.
Dengan adanya unsur si berwenang itu.
Antara penahanan dengan saksi.
Tapi ada akses.
Antara si saksi.
Pelapor atau tersangka.
Kepada yang berwenang.
Oh, simplifikasi ini juga.
Tidak bisa dilakukan gitu loh.
Apa konflik of interest yang dimaksud?
Apakah dengan dia.
Ya, atau istilahnya menyekap tadi.
Untuk tujuan supaya prosesnya.
Tetap berjalan dengan lancar.
Dan kesaksian yang diberikan.
Tidak dipengaruhi sesuatu apa pun.
Itu bukan conflict of interest.
Jika si saksi pelapor.
Ditempatkan di sebuah yang.
Disebut rumah aman.
Dan ada perubahan keterangan.
Itulah yang disebut.
Jadi indikatornya jelas.
Adanya perubahan keterangan.
Seperti apa sih?
Kita sudah tahu.
Dalam perkara mega korupsi.
Kan ada yang berubah-berubah.
Kan kita sudah tahu itu gitu.
Apakah dia dipengaruhi oleh rumah aman?
Jadi ini bukan sebuah indikator.
Conflict of interest sebetulnya.
Tapi keterangan dia apakah konsisten?
Selama pemeriksaan awal.
Sampai dengan di persidangan.
Ada salah satu pendapat lain.
Yang kita baca juga di berbagai media online begitu.
Beberapa informasi terkait.
Rumah-rumah sekap ini.
Mereka menyebutkan rumah sekap.
Dari pansus angket.
Karena mereka mengatakan ini.
Merekayasa saksi-saksi palsu.
Bagaimana Anda melihat?
Sebuah ujaran disampaikan oleh.
Sebuah ujaran bebas.
Kebebasan berekspresi dijamin di negara ini. Ya, itu kan Bisa diuji lagi.
Uji apakah sudah ada.
Penetapan saksi-saksi palsu.
Yang dimaksud oleh putusan pengadilan.
Belum ada sampai detik ini.
Yang sudah adalah.
Yang kemarin sih pernyataannya.
Saling silang dan sekarang disidangkan.
Yang ada itu faktanya.
Lalu fakta apa yang dikatakan bahwa.
Kemudian merekayasa saksi palsu.
Ada nggak putusan pidana tentang
Kesaksian palsu itu pidana loh.
Siapa saja mereka.
Apakah saudara M termasuk saksi yang dipalsukan?
Kenapa dia tidak diproses juga?
Atas keterangan yang dipalsukan.
Tersebut di persidangan. Kan begitu.
Jadi ya ini sebatas informasi oke.
Anda tidak melihat ini sebagai sebuah upaya pembentukan opini buruk kepada KPK?
Kalau pembentukan opini dari awal kan kami melihat pansus ini yang melemparkan opini.
Makanya indikator gerakannya tidak jelas.
Awal-awal adalah minta rekaman.
Kemudian geser ke sana lagi.
Geser ke sini lagi, geser ke sini secara tidak terstruktur.
Nah, ini yang kami pertanyakan juga.
Tapi kami melihat ya udah silakan bentuk opini publik.
Pansusnya sendiri sudah kontroversial.
Nah, itu dia.
Oke, nanti kita akan lanjutkan terlebih lanjut setelah jeda berikut.
Kami akan hadirkan langsung anggota Pansus Angket KPK.
Langsung saja.
Sapa Bang Arteria Dahlan.
Yang merupakan anggota Pansus.
Angket terhadap KPK dari fraksi PDI.
Perjuangan. Selamat malam.
Bang Arteria, terima kasih sudah hadir meluangkan waktu.
Akhirnya sampai juga ke meja diskusi.
Bang Arteria, Anda tentu saja tadi ikut ke sana ya.
Kita sudah lihat di foto-fotonya lengkap.
Yang ingin kita tanyakan apa temuan benarkah?
Apakah sudah memang itu disepakati oleh tim pansus bahwa ya ini memang rumah sekap begitu?
Ya, pertama kan kita juga harus sampaikan ke publik kenapa kita datang ke dua rumah.
Yang menurut versinya KPK rumah aman.
Menurut kesaksiannya Niko itu adalah rumah sekap.
Kami tadi datang pertama untuk membuktikan.
Apakah dalil-dalil Niko pada forum pansus kemarin yang sudah disumpah itu.
Benar adanya atau tidak.
Semuanya kita rinci satu persatu, bahkan rekaman keterangan Niko itu kita ulang.
Jadi anggota itu memiliki semuanya untuk mengelaborate satu persatu isu terkait dengan dalam hal ini rumah sekap.
Fakta yang ada adalah baik Niko ya, bahkan tadi dikonfrontir juga sama teman-teman.

Jadi rumah itu benar?
Betul, jadi ada benang merahnya nih, benang merahnya ada rumah yang dipakai menurut Niko untuk menyekap dia, untuk KPK, untuk rumah aman.
Itu temuan kita yang pertama. Temuan kedua, kan kita juga.
bahwa rumah itu benar ya bang ya
Bahwa rumah itu benar dua-duanya. Yang katanya tempat apa pabrik roti dan sebagainya enggak. Sudah tadi kita sudah datang.

Kita ke rumah yang pertama dulu nih.
Ini di layar ini.
Nah, ini rumah yang pertama yang di.
Sambil mungkin bisa jelaskan ini di sini tempat ditempatkannya Niko.
Nah, ini hanya satu-satunya kamar mandi yang bisa dipakai dulunya tidak.
Kita lihat gambar secara utuh ya. Kita lihat ya, baik.
Dulunya tidak seperti ini. Nah, dulunya tidak seperti ini. Ini sudah jauh lebih bagus.
Oh, sekarang justru lebih bagus?
Itu jangan yang ada cahaya putih itu.
Itu bukannya ventilasi.
Tetapi itu kaca kaca kayak beton gitu.
Nah, yang kuning, kuningnya itulah yang katanya ventilasi, bayangkan.
Oh, kecil sekali.
Sudah ruangannya kecil, ininya kecil.
Nah, di sini adalah tempat di mana Niko hanya bisa menghirup udara bebas.
Kapan itu? Setelah penyidik KPK atau petugas KPK meninggalkan ruangan.
Itu adalah budi baik teman-teman dari Brimob.
Mungkin teman-teman Brimob juga pengap.
Karena dia yang menjaga ini ya.
Iya, menjaga sesama penderita Brimobnya kan jagain dia juga pengap.
Akhirnya dia katakan udah kalau nggak ada KPK kita duduk di sini boleh.
Niko itu menurut KPK adalah saksi.
Ya, padahal Niko mengatakan saya ini tidak melihat, tidak mendengar dan mengalami sendiri peristiwa.
Saya ini baru masuk ke daratan, Pak, itu bulan Juli.
Saya disuruh mengakui peristiwa atau adanya peristiwa pidana itu di bulan Maret yang saya tidak ketahui.
Kamu bisa tahu dan cerita.
Inilah saya dikondisikan di rumah ini.
Ada dua rumah.
Ini tempat-tempat yang untuk menghirup udara segarnya di sini saja nih.
Hanya di sini saja ya?
Dan rumah ini boleh diinformasikan juga, rumah ini tanpa.
Tanpa ada namanya.
Ketua penjaga itu, ketua rumah sekap.
Wakil Ketua Rumah Sekap.
Bagian keamanan, bagian janitor yang tukang bersih-bersih.
Ya, dan juru masak.
Standar rumah aman itu harus punya itu semua, Pak.
Harus punya itu semua.
Yang kedua, kita bicara kualifikasi dan capacity.
Niko tidak melihat dan mendengar. Yang masuk ke namanya kriteria perlindungan itu adalah saksi, orang yang melihat, mendengar, alami sendiri.
Yang kedua korban.
Karena ada tindak pidana.
karena ada tindak pidana
Dapat korban fisik maupun psikis.
Yang ketiga adalah pelapor.
Yang keempat, ini namanya saksi pelaku atau GC atau justice kolaborator.
Keempat kualifikasi ini tidak ada dimiliki oleh saudara Niko dan sudah dinotis ke KPK.
Ini berdasarkan keterangan Niko.
Kamu akan saya penjarakan beserta istrimu.
Kamu punya selingkuhan.
Jika kamu tidak mau, ya perkara kamu yang di Jawa Barat akan kita angkat.
Apa yang terjadi yang deal?
Dealnya adalah perkara yang di Jawa Barat selesai.
Semuanya juga tidak dibahas yang masalah yang tadi itu.
Nah, ini.
Ini berarti terjadi proses rekayasa.
Yang terjadi di rumah itu.
Jadi kalau versinya LPSK Pak, saya ingin sampaikan begini.
Ini kalau versinya.
Ya, LPSK dan ada namanya PP 3.
Namanya standar rumah aman.
Tidak boleh rumah aman itu yang tidak dikelilingi pagar.
Jadi kalau gini.
Pagarnya adalah di sini, Pak.
Kalau pagarnya cuma di sini aja.
Mungkin bisa ditunjukkan ke layar? Ya. Bisa.
Bisa sampai tidak kemudian kameranya?
Saya udah kasih yang berwarna juga, mungkin belum di ini.
Di rumah pertama ya ini ya?
Harusnya sekelilingnya harus dengan pagar.
Misal buruk kata ada bom, selesai sudah.
Ya.
Tidak standar lah ya katakanlah sebagai rumah aman.
Fasilitas ya, masalah higienis.
Masalah sanitasi dan sebagainya ini jauh dari pemenuhan syarat.
Memberdayakan dirinya sendiri untuk sama-sama menutup.
Kemudian yang rusak-rusak.
Baju bagaimana? Baju itu saya cuci sendiri. Ini udah.
Kalau standarnya bagaimana?
Itu yang bersangkutan.
Dalam konteks kepentingan pro justisia.
Yang bersangkutan diberikan apa?
Pertama, dia diberikan keamanan.
Yang kedua dia diberikan kenyamanan.
Wajib menerangkan apa yang ia lihat, dengar, alami sendiri secara bebas.
Tanpa paksaan, tanpa tekanan.
Justru di sini bukan tanpa paksaan dan tekanan.
Dia ditekan di sini untuk mengkondisikan fakta yang tidak sebenarnya.
Dia menjadi koordinator.
Saksi diteleponin sama dia.
Kalau enggak dia yang nekan lagi si Niko. Oke.
Saya akan tanya ke Pak Hasto ya.
Kondisi rumah tersebut, kita akan lihat lagi gambar.
Baik, ini kan ada.
Satu-satunya kamar mandi yang operate tuh, Pak.
Tapi ada berapa kamar mandi?
Dua, yang satu nggak bisa dipakai.
Sekarang atau waktu Niko dulu juga nggak bisa dipakai?
Apa-apa yang ini sekarang ini kondisinya jauh lebih bagus. Oh, yang sekarang justru lebih bagus ya.
Jauh lebih bagus istilahnya.
Baik, baik. Nanti Bang Julius bisa jelaskan ya.
Itu tadi glass block ya sebenarnya, bukan ini ya.
Bukan apa, tapi hanya kecil saja.
Tapi tadi ada ruang ventilasi kecil.
Apa ruang yang bisa satu-satunya ruang yang disebut Bang Arteria tadi.
Untuk menghirup udara segar.
Di saat petugas KPK tidak ada.
kalau ada petugas kpk nggak boleh di situ
Baik, tapi sebenarnya.
Kalau dalam konteks rumah aman sendiri menurut LPSK.
Apakah memang tidak boleh keluar rumah juga?
Apakah memang hanya di dalam saja terus?
Harus dengan sepengetahuan petugas LPSK.
Sesuai dengan perjanjiannya.
memang tidak boleh keluar ya
Tetapi untuk membuat nyaman si saksi atau korban yang dilindungi oleh LPSK di rumah aman.
Itu kadang-kadang kita juga melakukan apa? Mengupayakan rekreasi buat mereka.
Dengan pengawalan tentu.
Dan itu dilakukan dengan cara-cara yang menurut prosedur kami.
Kalau soal tadi ada menambal genteng yang bocor sendiri dan lain sebagainya.
Kalau di kategori rumah aman LPSK seperti apa?
Apakah ada petugas?
Berbeda, berbeda jelas.
Tapi saya tidak ingin membandingkan begitu.
Tapi maksud saya begini.
Kenyamanan orang di dalam rumah aman itu kan subjektif.
Artinya ada orang yang ditempatkan di tempat yang sangat bagus.
Itu justru tidak nyaman.
Karena tidak biasa.
Jadi ini yang kita harus pandai-pandai lah mengurus rumah aman ini.
Supaya yang bersangkutan.
Jadi intinya tidak bisa diukur dari fisik rumahnya menurut anda?
Tidak bisa. Oh, jadi kalau ini Pak Hasto, kita jelas itu Pak Hasto ya.
Jelasnya kenapa bicara perlindungan saksi dan korban kita sudah ratified.
Indonesia meratifikasi berbagai semua ketentuan aturan universal.
Yang ada di Indonesia ada di Amerika itu sama.
Apa itu kualifikasi mengenai sarana dan prasarana.
Ya, kalau itu jelas. Jelas. Yang
Yang tadi itu adalah ya itu tidak sesuai dengan standar.
Bayangin kalau yang
Jadi Pak Hasto juga harus berani tegas, Pak.
Berani, jujur, tegas, hebat, tambah lagi tuh.
Kemudian yang kedua.
yang kedua kita tahan dulu ya pak kartir ya
Kita jeda terlebih dahulu, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih akan melanjutkan diskusi ini setelah jeda berikut. Ada penjelasan yang cukup gamblang tadi dari Bang
Yang tentu pasti ya, yang namanya Menyalahi tidak kemudian KPK menurut Anda ini? Ya kan kita.
Katakan dari awal penting informasi.
Kemudian menyelamatkan dirinya sendiri, ya monggo, tidak ada.
Satu paksaan. Nah, indikatornya.
Dia disekap atau tidak adalah.
Dengan si saksi. Nah.
Yang mengerikan adalah sebetulnya dari cerita Bang Terry.
Tadi adalah pengkondisian yang.
Dimaksud. Bahkan keterangan dari si saudara.
Miko itu sendiri, ya kan, saudara M itu.
Loh, kalau memang keterangannya kemudian.
Nanti juga dikatakan telah dikondisikan.
Direkayasa loh. Ini yang patut diuji.
Di persidangan maksudnya?
Oh, entah di persidangan, entah di
Pemeriksaan lanjutan seperti itu karena ini ada.
Temuan-temuan yang sifatnya substantif.
Kayak gitu loh. Uji.
Situ untuk kemudian juga sekaligus menguji.
Apakah faktor-faktor teknis?
Dari rumah aman yang dimaksud.
Itu mempengaruhi atau tidak, kan begitu.
Bang. Makanya tadi saya katakan, oke, informasi.
Kumpulkan bagus, diuji.
Di mana forum pengujian itu?
Kan begitu. Meskipun tadi.
LPSK juga tidak sampai.
Menghitung atau mengukur.
Hal-hal yang teknis seperti tadi. Tapi.
Substansi dan kemudian jangka waktu 1 tahun.
Kan begitu. Ini yang perlu.
Dikaji lebih dalam gitu. Apakah rekayasa?
Kesaksian atau keterangan di pengadilan.
Bahkan di BAP BAP.
Selama penyidikan itu juga dipertanyakan.
Itu yang harus menjadi fokus.
Kalau seperti temuan dalam rumah ini kemudian.
Hanya diberi kesempatan menghirup udara segar.
Di tempat yang sempit seperti tadi.
Sudah sama dengan mekanismenya.
LPSK ya, beberapa klien kami di LPSK pun.
Dalam arti memang supaya tidak dapat dijangkau.
Oleh orang-orang yang
Berusaha atau berpotensi untuk mengganggu.
Memang aksesnya terbatas ya?
Betul sekali, dan itu dari awal dibacakan.
Saya ingat betul ketika mendampingi klien kami.
Ke LPSK itu lebih dari 2 jam.
Hanya untuk membacakan peraturan-peraturan.
Dan kemudian jam-jam berikutnya adalah.
Mempertanyakan, saya mau potong rambut di mana?
Itu harus dijelaskan.
Dan di situlah terjadi mutual consent ketika.
Dia tanda tangan, kemudian dia menjalani.
Dalam waktu beberapa lama.
Ada klien kami yang sepakat dalam beberapa lama.
Ada yang nggak sepakat langsung di tengah jalan potong ya?
disitulah letak mutual consent nya
Itu kan kita bicara soal perlakuannya.
Tapi kembali kita akan coba kembali.
KPK kemudian memilih.
Inisiatif, bukan inisiatif karena.
Anda sebutkan tadi ada kewenangan perundangannya.
Tadi kemudian menjalankan apa yang.
Dinamakan oleh safe house atau rumah aman ini.
Masih ada perdebatan.
Di situ. Apakah bisa atau tidak?
Karena KPK dengan apa namanya.
Atribusinya sebagai lembaga penyidik.
Apa bisa Anda jelaskan lagi?
Soal argumen tadi itu.
Jelas kalau kita merujuk pada pasal 15.
Tadi huruf A kan dikatakan dalam rangka.
Melindungi atau memberikan perlindungan.
Bagi saksi atau pelapor.
Di bagian penjelasannya dia dikatakan bahkan.
Rumah bentuknya ataupun bentuknya.
Tapi di situ ada kegiatan melakukan itu.
Dan inilah yang juga disambut.
Oleh undang-undang LPSK 31.
Ada kewenangan dari LPSK.
Atau lembaga lain.
Nah, ini yang terkorelasi gitu.
KPK sendiri punya dianggap punya.
kewenangan juga sebenarnya untuk itu.
Ini yang saya juga minta semua pihak ini.
Juga harus lebih cermat lagi.
Mempelajari dan membaca undang-undang.
Terutama juga teman-teman yang.
KPK undang-undangnya tahun berapa, Mas?
LPS, perlindungan saksi dan korban.
13 2006.
Itu sudah ada tuh amanat itu.
Yang punya kekuatan hukum yang bisa.

Kewenangan perlindungan saksi.
By law ini, undang-undang sejak 2000.
Dia katakan, semua penegak hukum.
Kamu datang ke saya.
Karena penegak hukum ini sudah diberikan.
Kewenangan berdasarkan undang-undang.
Yang satu menyelidiki, menyidik.
Kewenangan itu sebaik-baiknya.
Nah, gunanya apa? Untuk
Mencegah saksi ini.
Menderita, korban ini dipaksa.
Kita kasih unit baru.
Badan baru yang namanya Perlindungan Saksi.
Menyatakan apa adanya.
Jadi jangan bicara pasal 15.
Undang-Undang KPK.
Masuk ini undang-undang.
Maksudnya tidak relevan lagi pasal
Seketika dengan adanya LPSK.
Kewenangan itu ini lex specialis, derogator generalis.
Pindah ini semua ke LPSK.
Temuan kami adalah dua rumah itu.
Pro justisia yang bahkan penyimpangan.
Sesat, penyidikan sesat.
Kemudian pengkondisian saksi secara sesat.
Ya, dilakukan.
Sewenang-wenang ya dengan.
Menggunakan kewenangan yang diberikan.
Oleh undang-undang, oleh kami yang ada di DPR.
Ya, dipakai kewenangan itu.
Ya, secara melawan hukum.
Ini yang fakta yang kita.
Kita temukan. Jadi tidak ada koordinasi.
KPK dengan LPSK dalam konteks Miko ini?
Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada Pak ya, benar Pak ya?
Tadi sore sudah telepon.
Dikatakan tidak ada, Pak. Kemudian.
Masalah kualifikasi nih, Mas.
Yang dihadirkan menjadi saksi.
Ada syaratnya. Pertama, materi.
Kesaksiannya sangat-sangat penting.
Yang kedua tingkat bahaya ancaman.
Ini orang Miko mengatakan.
Saya nggak pernah ada yang ngancem, Pak.
Ini nggak pernah ada yang ngancem.
Oh, jadi memang dia dibawa ya?
Nah, itulah. Bahasanya adalah.
Dia dijemput paksa di Pangandaran.
Pada saat ada enduro.
Race atau apa? Lomba balap-balapan.
Itulah. Dibawa.
Sama penyidik, dia nggak.
Tiba-tiba kan kayak saya mau diperiksa.
Kenapa? Saya kenapa dibawa
Ke sini ya di sini aja.
Udah komplain. Setahun.
Komplain nggak? Sudah komplain berkali-kali.
Apa katanya? Ini kata petugas.
Mau proses orangnya. Nikmatin.
Nikmatin aja. Dia nggak ada pengacara ya?
Nggak ada pengacaranya. Bapak.
Sekarang ada pengacara. Kalau kemarin mana ada pengacara?
Ketemu sama suami apa sama istrinya.
Nggak bisa. Ini.
Enggak, udah ada lah. Setiap kita bicara.
Rumah aman ya.
Orang itu dilakukan secara humanis.
Aturannya memang begitu Pak ya. Aturannya.
Dia setuju atau nggak setuju begitu ya?
Nggak bisa. Kita nggak bicara.
Masalah yang mutual consent.
Penyesatan hukum yang dilakukan dengan.
Desain yang masif. Jadi itu justru tidak ada.
mutual consent tadi tidak ada orang tidak takut
Begini, ya. Kenapa? Nah, ternyata.
Ditaruhnya nggak di gedung KPK.
Ditaruhnya di sini nih, Pak.
Di rumah ke rumah ini. Ini yang kedua.
Rumah yang di Kelapa Gading yang kami
Datengin kemarin tadi. Oke, bisa.
Disorot lebih jelas lagi. Di Rumah Kelapa Gading.
Baik, di kamera ini Pak. Baik. Nah, ini.
Di rumah Kelapa Gading ini.
Kalau demi namanya rumahnya.
Safe house itu tiba-tiba isinya ada.
Pemodal yang ingin.
Dan masuk sebagai koruptor KPK.
Di dalam rumahnya ada pemodal. Bukan.
Pada saat dikumpulkan mereka.
Niko dibawa ke sana, tiba-tiba pemodal.
Ada pasangan calon bupati.
Tertentu dan wali kota tertentu.
Nah, petunjuk.
Lanjutannya apa? Ada.
Benang merahnya yang namanya si Hendra.
Hendra itu ternyata.
Adik dari Nelly.
Calon wali kota Palembang.
Oke. Ini konteksnya kasus.
Suap Akil Mukhtar ini ya. Nah, ini konteks.
Yang ini perkara ini kan kita bicaranya.
Kan katanya nggak usah semuanya, kita menjaga.
Kita punya, Mas, ini perkara yang sudah sampai.
Kita kan sudah ada 104.
Yang masuk ke kita. Kemudian.
Kalau di semua perkara itu tentu dengan bukti.
Dan saksi-saksi. Ya, baiklah. Nah, kita
Sudah mampu mengatakan, KPK mengatakan.
Baik, kami terima ini sebagai
Suatu kekeliruan, kita akan.
Melakukan penyempurnaan sistem dan kelembagaan.
Kan ngomongnya aneh semua.
Membantah semua. Defense-nya nggak masuk.
Akal, apalagi defense yang dilakukan.
Oleh si Febri itu juru bicara KPK.
Lahir aja belum pada saat kasus ini.
Ada. Mencermati aja tidak.
Ngomongnya macam-macam. Baik, karena ini.
Tidak ada yang bersangkutan mungkin.
kita akan langsung dikarenakan lain kali kita mau sampaikan anda
Ini sebagai jubir ya.
Itu punya materi muatan yang turun.
Itu sangat dijaga. Kami di
Baca buku, baca aturan, dan punya.
Bukti dan saksi. Baik, baik. Begini.
Bang Arteria, setelah kemudian menemukan.
Ini tentu saja kan butuh.
Mengklarifikasi itu kan masih dari.
Pernyataan Miko Panji ya. Kemudian.
Di DPR kemudian.
Adanya rekayasa dan lain sebagainya tentu saja.
Kan harus diklarifikasi kepada.
Apakah dalam waktu dekat ini akan Tidak mungkin.
Kita hadirkan tiga orang Yulianis.
Effendi, kalau tidak.
Ada informasi pendahuluan.
Yang meyakinkan.
Ada bukti, ada. Jadi Niko ini.
Tidak hanya saksi tunggal terkait.
Dengan dalil Niko, kita punya.
Bukti, punya saksi-saksi.
Bahkan kita katakan kalau bisa.
Sebelum dibawa ke pansus.
Kita bedah di sini.
Minimal untuk saksi-saksinya.
Beritikat baik, kita kasih gambar pertama.
Kali sangat eksklusif kepada CNN TV nih.
Ya, sebagai penghormatan.
Kami, saya pikir kita bisa bermain.
Dengan objectivity di sini. Iya.
Ya, tadi makanya kita tunjukkan bagaimana.
Gambar rumah dan lain sebagainya.
Nah, ini apa langkah selanjutnya apa? Apa?
Minta KPK datang atau bagaimana?
Tahapan ini kan pertama kita.
Menguji dalil. Saat ini.
Sudah ada ya, sudah ada informasi.
Pendahuluan akan fakta.
Informasi penuh dengan fakta. Tentunya.
Kami tidak seperti KPK.
Kami lakukan secara transparan, terbuka, dan
Akuntabel. Oke. Ya. Baik. Kita juga
Menganut prinsip-prinsip hukum yang KPK.
Nggak pernah anut audi et alteram partem.
Kedua belah pihak. Saat ini kan.
Dari pihaknya Niko, ya kita akan.
Dengar teman-teman KPK ini.
Kita akan mintakan klarifikasi. Jadi akan.
Panggil ya berarti ya. Seharusnya kalau.
KPK ini kan selama ini kan kupingnya begitu.
Tapi kok untuk perkara yang seperti ini kok nggak sensitif?
Ya. Biasanya ada apa-apa.
Cepet nih, istilah anak mudanya gercep lah.
Gercep. Ya. Maksudnya khawatir benar.
Bilang dong yang dikatakan Niko nggak benar.
Nikonya di penjara.
Saksi palsu, penistaan lembaga.
Dan sebagainya. Ini kan bermain-bermain.
Dengan opini publik gitu loh.
Baik, kita nantikan selanjutnya.
Bagaimana langkah dari pansus begitu ya? Apakah benar.
Memanggil KPK. Kita akan masih berlanjut. Sayang sekali.
Waktu kita sangat.
Mepet sekali dan sudah habis. Tapi terima kasih kami hargai.
Waktu Anda, Pak Hasto, Bang Arteria.
Terima kasih dan juga Bang Julius atas analisis Anda.
Malam hari ini. Selamat malam.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan
Segera hadir, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.